Dan terkait dengan kasus meninggalnya Akbar Alamsyah, sudah bergabung bersama kami.
Wakil Ketua Bidang Advokasi YLBHI Muhammad Isnur.
Selamat sore Pak Isnur.
Bagaimana YLBHI sebenarnya melihat kasus Akbar ini?
Mengingat Akbar juga dinyatakan sebagai tersangka sejak ia dirawat.
Selamat sore, Mbak Sarah.
Pertama tentu kita ucapkan selamat.
Turut berduka cita, bersedih dan juga berbelasungkawa atas meninggalnya Akbari hari ini.
Ini menambah jadi 5 orang korban yang meninggal.
Sehubungan dengan aksi-aksi yang terakhir di September Oktober ini.
Dan kita apa namanya mempertanyakan sebenarnya alasan meninggalnya.
Jadi pertama ada beberapa hal yang tim kami ketemu dengan keluarga.
Dan keluarga bercerita.
Tentang beberapa hal.
Pertama, ada tindakan-tindakan yang dilakukan oleh rumah sakit dan aparat.
Tanpa pemberitahuan kepada keluarga.
Jadi keluarga cukup lama dapat informasinya, baru tahu bahwa Akbar begini-begini.
Dan ketika di Pelni susah ditemui, di RS Polri pun susah ditemui.
Di RSPAD pun baru terakhir kemarin kita di RSPAD baru bisa ketemu.
Dan itu pun dengan keterangan yang istilahnya tuh mutar-mutar gitu.
Jadi keluarga bertanya, ini anak kenapa?
Apalagi keadaannya dengan tempurung kepala pecah dan ginjal juga hancur.
Nah, kami sejak awal kan memaparkan di dalam temuan-temuan kami.
Banyak di lapangan brutalitas dari oknum.
Jadi kami dapat laporan, dapat ada saksi, ada video-video berupa kekerasan.
Jadi brutalitas aparat.
Dan kami jadi menyambungkan.
Jadi bertanya apakah Akbar juga bagian dari korban brutalitas oknum di lapangan.
Ya, nantinya YLBHI akan memberikan bantuan hukum seperti apa nih untuk membantu kasus dari Akbar sendiri?
Ya, jika keluarga berkenan tentu kita akan mendorong untuk diperiksa lebih lanjut.
Dan mendorong kepolisian untuk mengungkap apa semuanya yang terjadi dengan Akbar gitu.
Apakah dia merupakan korban dari aparat misalnya.
Karena seperti kejadian di Kendari atau yang kemarin Maulana Yadi.
Orang tua bertanya-tanya.
Misalnya yang Yadi, ceritanya kan dia sesak napas, tapi kepalanya keluar darah terus.
Nah, sekarang pertanyaannya disebutkan dia jatuh ketika memanjat gedung DPR.
Pertanyaannya dengan dasar apa?
Polisian misalnya aparat memberikan keterangan jatuh di gedung DPR.
Adakah videonya, adakah saksinya gitu.
Padahal keluarga dan orang orang terdekat justru menceritakan dia tidak ikut aksi gitu.
Dan selain Akbar itu sebenarnya masih banyak mahasiswa yang sebenarnya ditetapkan sebagai tersangka.
Nah, nantinya nasib mahasiswa itu ke depannya bagaimana nih Pak?
Bukan hanya mahasiswa tapi juga pelajar dan juga masyarakat umum.
Nah, beberapa korban yang sudah meminta bantuan hukum kepada tim advokasi dari YLBHI, Kontras, LBH Jakarta, dan kawan-kawan.
Tentu kita akan dampingi.
Tapi bagi masyarakat yang belum punya lawyer yang pengen ngasih bantuan kuasa hukum kepada YLBHI dan kawan-kawan.
karena pengalaman dari peristiwa sebelumnya
Sebelumnya di bulan Mei.
Kami mendengar cerita ada lawyer yang nangani, tetapi nggak serius di ruang sidangnya gitu.
Nah, kami juga khawatir teman-teman yang tersangka ini diberikan bantuan hukum tetapi tidak serius bantuan hukumnya gitu.
Sehingga pembelaan tidak maksimum di ruang sidang.
Nah, kami mendorong kalau ada masyarakat yang khawatir dan tidak punya uang untuk menyewa lawyer.
Bantuan hukum dari kami cuma-cuma.
Tidak ada berbayar, tidak ada minta uang sama sekali.
ya kembali ke situ
Ya, kembali ke kasus Akbar.
Selama ini pastinya YLBHI itu kan ikut memonitori perkembangan kasus ya.
Dan di media massa juga keluarga menyatakan belum mengetahui pasti penyebab kematian korban.
Ini sebenarnya janggal nggak sih?
Mengingatkan juga sebenarnya pihak kepolisian juga sudah memeriksa gitu, melakukan pemeriksaan seperti yang Bapak bilang.
Iya, karena gini, karena pemeriksaannya kan sepihak.
Itu perlu pemeriksaan lain yang.
Lebih independen gitu loh.
Lebih kemudian bisa diterima oleh semua pihak gitu.
Kalau sekarang keluarga hanya menerima informasi sepihak, itu kita tidak bisa mengandalkan berita itu gitu.
Nah, kita perlu pemeriksaan yang juga second opinion, pendapat lain berbeda.
Sehingga kita tahu ini anak meninggal karena apa gitu.
Karena yang terakhir kan kondisinya dalam cerita dari keluarga, Akbar seperti almarhum Akbar seperti palanya si balon.
Dalam artian bukan hanya tersetak, tapi pecah tempurung kepalanya.
Dan pecah kenapa?
Diduga karena pukulan-pukulan dari pukulan alat tumpul, benda tumpul gitu.
Dan kenapa ginjalnya pecah, kita juga curiga gitu ya, menduga.
Ini karena faktor misalnya diinjak, terinjak-injak atau apa gitu, seperti itu.
Nah, untuk kembali ke keluarganya Akbar, adakah indikasi keluarga Akbar mendapatkan tekanan dari pihak luar?
Kami belum tahu.
Kami akan bertanya ke mereka.
Tapi memang beberapa yang.
Istilahnya seperti ada hambatan akses lah.
Ketika teman-teman mau bertemu, teman-teman mau mengakses, itu ada hambatan akses untuk menemui gitu.
Seperti dihalang-halangi lah, seperti itu.
Ya baik, terima kasih informasinya Wakil Ketua Bidang Advokasi YLBHI Muhammad Isnur yang bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.